Ribuan umat Islam Palestina menggelar buka bersama di pelataran Masjid Al-Aqsa pada Selasa kemarin.
Hidangan berbuka tersebut merupakan bantuan kemanusiaan dari Indonesia.
Video yang diperoleh dari Nusantara Palestina Center memperlihatkan sebuah truk menurunkan bahan makanan berupa paket berbuka puasa.
Yang dibagikan kepada warga Palestina yang berada di Yerusalem.
Meski sebelumnya sempat dilarang oleh militer Israel untuk membawa makanan ke dalam kompleks Masjidil Aqsa.
Namun pelaksanaan berbuka puasa berjalan lancar.